Besok sibuk nggak?
Bisa ketemuan nggak?
Oke, besok saya hubungi.
Semua acara besok batal.
Saya ada jadwal meeting mendadak.
Dia mau pergi sama siapa?
Atau bahkan dia mau pacaran sama siapa pun.
Itu kan hak Diza.
Kamu belain Diza?
Bukan belain Diza.
Saya cuma berusaha buat objektif.
Objektif atau subjektif itu sebenarnya tidak masalah.
Tinggal bagaimana cara kita menyikapi semua.
Kita harus memiliki perspektif.
Bahasanya bisa lebih sederhana.
Kamu gak ngerti?
Awalnya memang karena Ubed yang suka sama Diza.
Tapi kalau Diza nggak ngasih harapan,
Harapan yang cuma harapan palsu.
Cuma jadi pemberi harapan palsu.
Gak akan begini jadinya.
Jadi menurut kamu sebaiknya gimana?
Sebaiknya sekarang saya operasi aja.
Kita gak bakal dapat dompet.
Kamu gak makan?
Lapar mah udah.
Kayak orang lagi mikir.
Tur.
Kamu ngarep Prita ngajak makan lagi?
Bukan iri, nanya aja.
Kalau iya kenapa?
Kok nggak mungkin?
Kalau nggak ada masalah.
Sampai lagi makan aja Akang mikir.
Iya, Akang lagi ada masalah.
Masalah di terminal.
Masalah anak buah Akang.
masalah di terminal
Berarti masalah kerjaan.
Kalau masalahnya masalah kerjaan.
Jangan dibawa ke rumah.
Sampai diajak Prita.
Mungkin hari ini Prita nggak makan siang.
Atau dia lagi diet.
Perempuan kan gitu.
Takut gemuk kayak kamu.
sampai diajak berita baru mau makan
Kamu lagi diet?
Kamu security sama seperti saya.
Kita harus dalam keadaan prima, nggak boleh lemas.
Kamu harus makan, sana makan.
Kamu jangan marah-marah terus, Akang lagi makan.
Kalau masakan Nining nggak enak, bilang aja terus terang.
Gak usah bilang ini gara-gara Nining marah-marah.
Tuh kan, kamu mah salah paham aja.
Saya mau makan dulu.
Mulu.
Udah kenyang apa gara-gara Nining marah-marah terus?
Udah atuh, Ning.
Joni mana?
Kamu lagi makan?
Kok gak ngajak?
Kirain gak mau makan.
Soalnya kamu lama turunnya.
Banyak yang harus aku kerjain, harus selesai cepet. Ditunggu sama bos.
Kamu gak sabar nunggu?
Sebetulnya saya tadi nungguin kamu.
Udah, nggak usah dibahas.
Bukan marah, lapar.
brian dan natty mengeluarkannya seperti phenomenalsey tujuh ratus tujuh puluh enam
udah sampai nih ajam
Harusnya Teteh yang nanya sama kamu.
Tadi ada di dapur.
Di sini aja, Teh.
Kamu lagi ngapain di belakang?
Lagi duduk dengerin lagu Agnes Monica.
Pakai earphone, terus ketiduran.
Ditanya bukannya ngejawab malah nangis.
Maafin Imas teh.
Mas dimarahin Teh Kinasi.
Barusan Teh Kinasi pulang, bawa mobil.
Manggil Imas pakai klakson, tapi Imasnya nggak denger.
Duduk di depan dapur.
Masa nggak denger?
Imas lagi dengerin lagunya Agnes Monica.
Terus Imas ketiduran.
Om Ubed kok nggak jualan ya?
Padahal aku lagi pengen banget makan cilok.
Kita cari tukang cilok yang lain aja.
Cilok Om Ubed itu cilok paling enak se-Bandung tahu.
Tapi kan Om Ubednya nggak jualan.
Apa?
Anak-anak sudah diurus sekolahnya?
Kapan mulai masuk sekolah?
Kamu yakin mobil nggak dipakai buat di Bandung aja?
Akang lebih perlu.
Di sini ada si Maung.
Nggak boros bensinnya.
Kan cuma buat ngantar anak sekolah.
Anggap aja buat manasin si Maung tiap hari.
Itu bukan mobil biasa.
Itu peninggalan Papih.
Harus aku jaga.
Seperti aku pindah ke sini buat ngejaga rumah peninggalan papi.
Ya.
kau mau percoba
Saya sudah pertimbangkan usulan Kemot.
Kok.
Kita sikat langsung rajanya. Dik Dik. Gobang.
Akang berangkat. Hati-hati. Murad sama Pipit langsung satu paket kita sikat.
Buat semua ini, kita butuh biaya besar dan itu urusan kamu.
Kekacauan yang sekarang terjadi belum selesai.
Dan mungkin masih akan menjadi perang besar. Ya, perang besar.
Biar kicimpring, kalau produksinya banyak.
Kan bapak kamu uangnya juga bisa banyak.
Sama satu orang karyawan baru.
Baru masuk kemarin, Teh Titin.
Siapa tahu besok nambah lagi.
Terus nanti rumah kamu jadi pabrik.
Nama Titin suasananya terlalu pedesaan.
Si Entin kerjanya lumayan bagus. Sama lah kayak Ce Edo.
Baguslah kalau begitu.
Pulang yuk ah, kalau sore bapakku suka marah.
Capek kalau dimarahin setiap hari.
Iklim usaha saat ini kurang bagus, Pak Odin.
Jadi saya kurang berani gambling melakukan investasi.
Ada telepon, Pak.
Selamat siang, Om.
Besok sibuk nggak?
Bisa ketemuan nggak?
Oke, besok saya hubungi.
Semua acara besok batal.
Saya ada jadwal meeting mendadak.